Anak-anak berkebutuhan khusus tidak harus menjalani pendidikan di sekolah luar biasa.
Di Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, terdapat Madrasah Ibtidaiyah.
Atau sekolah setara sekolah dasar yang membuka kelas belajar bagi anak-anak berkebutuhan khusus.
Selain untuk memupuk kepercayaan diri para siswa berkebutuhan khusus,
Kelas ini juga mengajarkan empati bagi siswa lainnya dan menghindari aksi perundungan.
Beginilah aktivitas anak-anak di Madrasah Ibtidaiyah Ma'arif Kaji, Ungaran Barat.
Kabupaten Semarang, Jawa Tengah, saat mengisi waktu istirahat sekolah.
Mereka bermain bersama antara siswa biasa dan siswa dengan kebutuhan khusus.
Madrasah ini memang menerapkan pendidikan inklusif.
Di mana 11% siswanya adalah anak berkebutuhan khusus.
Pembelajaran di kelas berlangsung seperti biasa.
Meski ada siswa dengan kebutuhan khusus.
Kurikulum juga mengikuti standar nasional dari Kemendikbud.
Selain pelajaran umum, madrasah ini memiliki kelas khusus yang disebut kelas sumber.
Kelas ini didesain untuk anak-anak berkebutuhan khusus.
Di sini, masing-masing anak berkebutuhan khusus mengejar ketertinggalan mereka dari teman-temannya.
Salah satu siswa adalah Jericho Saputra Untayana.
Yang mengalami gangguan dalam berkonsentrasi.
Jeriko kesulitan dalam menyerap pelajaran.
Siswa kelas 3 ini dilatih memusatkan perhatian dengan menguntai manik-manik pada seutas tali.
Kesulitannya untuk membaca pun lambat laun mulai dapat diatasi.
Meski berkebutuhan khusus, Jericho justru memiliki potensi di bidang fotografi.
Bakatnya disadari pihak sekolah saat Jericho memotret aktivitas teman-teman dan juga gurunya.
Bakat ini pula yang terus didorong sekolah untuk mendongkrak kepercayaan dirinya.
Tahun lalu, Jericho berkesempatan memamerkan.
Karyanya saat pertemuan Lembaga Pendidikan Ma'arif se-Jawa Tengah di Jepara.
Udah dua kali pas nyanyi terus tak foto pas di masjid itu.
Terusnya di sini tak foto juga.
Siswa yang lain diajarkan untuk dapat menerima dan membantu teman-teman mereka yang berkebutuhan khusus.
Ngajarin matematika.
Sama Jericho? Senang karena pintar.

dan juga seorang karyawan yang berkebutuhan khusus
MI Ma'arif Kejim menjadi satu-satunya.
Madrasah inklusif di Kabupaten Semarang.
2 tahun terakhir, madrasah ini menjalin kerjasama dengan lembaga anak internasional.
Seperti UNICEF untuk mengembangkan pendidikan inklusif.
Hal ini agar siswa dapat berkembang sesuai potensi mereka masing-masing.
Baik yang berkebutuhan khusus maupun yang tidak.
Bagi ABK adalah memberikan kesempatan.
Yang selama ini di lingkungan mereka mungkin tidak bisa menerima.
Tetapi di sini kita berikan layanan.
Kita berikan terapi, kita berikan pendampingan, kita berikan bimbingan.
Sehingga kesulitan dia, gap yang lahir dari dirinya dalam berinteraksi.
Dalam belajar itu sedikit demi sedikit bisa diantisipasi, bisa lebih kecil.
Sekolah inklusif merupakan proses pengintegrasian secara sosial.
Anak-anak berkebutuhan khusus dengan anak-anak yang normal dalam lingkup pendidikan.
Sejak dini, anak-anak dididik untuk terbuka.
Dan peduli pada teman-temannya yang berkebutuhan khusus.
Sedangkan bagi anak-anak berkebutuhan khusus,
Sekolah inklusif akan meningkatkan kepercayaan dirinya agar siap bersosialisasi di masyarakat.